Gusti, hitam-hitam semua.
Kenapa kalian menghadang kami?
Aku tidak ada urusan denganmu.
Saya juga tidak ada urusan sama kamu.
Ayo, cepat tangkap dia.
Namun jangan sampai.
Mereka adalah rakyat.
Lihatlah sekarang rakyat.
Jangan menghasut rakyat.
Dia mau menyerang raja kita.
Aku tidak akan melawan serangan Siliwangi.
Aku punya rencana yang lebih bagus.
Akan aku buat rakyat semakin membencinya.
Dia sengaja memanfaatkan rakyat.
Dia benar-benar licik.
Rakyat justru melindungiku.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Mereka sudah mengkhianat pada Pajajaran.
Sebaiknya kita serang saja.
Mereka adalah saudara-saudara.
Lebih baik kita tinggalkan tempat ini.
Jangan sampai ada pertumpahan darah.
Sendika Gusti Prabu.
Apakah kau melihat seorang pemuda di sana?
Maaf, saya tidak tahu.
Baiklah, terima kasih Kisanak.
Kamu hanya rumput saja.
Kenapa ada orang?
Saya tidak kenal sama orang itu, Kisanak.
Bom, hajar dia.
Paman, aku hanya seorang pengembara, Paman.
Mau pengembara atau bukan, kamu akan saya jual dengan harga mahal.
Hei, ayo jalan.
Dengan tenaga dalam.
Yang baru pulih seperempat seperti ini.
Aku agak sulit melawan kepungan tiga orang.
Mana hasil rampokannya?
Kami tidak mendapatkan harta, Ki. Kami hanya mendapatkan anak ini.
Dia tidak memakai barang berharga di badannya. Kulitnya juga mulus.
Tidak seperti rakyat kebanyakan. Sepertinya dia bukan penduduk sini.
Siapa kamu sebenarnya?
Aku hanya.
Seorang pengembara.
Siapa kamu sebenarnya?
Kalau paman ingin membunuh.
Bunuh saja aku.
Tetapi aku tidak akan mengubah.
aku akan mengubah jawabanku
Cepat bawa dia ke gudang.
Aku akan menjualnya ke pasar budak.
Seperti begini pasti mahal harganya.
Menghadang kami. Oh. Ketawa wae.
Dengekeun, aya naon? Aya naon?
Eh, aku tidak ada urusan denganmu.
Saya juga tidak ada urusan sama kamu.
Ayo, cepat tangkap dia.